Ada satu hal yang kita harus lakuin.
Kita harus ke kuburan arwah itu.
Agar semua teror berakhir.
Kita coba dulu aja, sayang.
Sosok yang menghantui kamu.
Iya, itu dia.
Oke, jadi jelas sekarang.
Aku pernah lihat pas pertama kali.
Kamu pakai hair extension itu.
Tadi kayaknya di belakang Gendis ada seseorang.
Dan aku rasa.
Ini ada hubungannya sama rambut itu.
Bagus banget, Mbak.
Ini biasa lampunya suka konslet.
Ada apa sih?
Ada perempuan, Mbak.
Di sini tuh nggak ada perempuan lain selain saya, Bu.
Enggak, tadi ada perempuan botak.
Arwah itu juga sering banget.
Minta rambutnya dibalikin lah.
Udah lupain aja.
Dan sekarang aku pengen tahu.
Di mana kamu hair extension rambut itu?
Di beauty salon yang deket.
Yang di jalan Kedondong itu lang.
Aku pengen ke sana.
Aku pengen nyelidikin.
Aku duluan ya.
Salon yang dibilang sama Gendis.
Tapi kok dipakai garis polisi gini ya?
Malam, Mas. Lagi apa ini? Mas, saya mau nanya. Ya. Ini salon.
ziko gak ada yang banyak yang nudih sama dia gitu kan
Yang bunuhnya, Mas. Oh gitu. Pak, saya mau nanya. Apa ini yang namanya Mirna? Iya bener nih. Ini karyawan si Mirna nih.
Tapi setahu saya dia nggak botak kayak gini, Mas.
Dia cakep, rambutnya panjang sepinggang.
Mirna itu dikuburkan di mana?
Oh, udah dibawa pulang ke kampungnya, di rumah orang tuanya.
Di Desa Leuwiliang, Bogor.
Apaan?
Oh, enggak, Pak. Yaudah.
Makasih ya, Pak.
Gue jadi merinding.
Des, kamu kenapa, Nak?
Barusan arwah itu megang mukanya Gendis, Ma.
Hei, pergi kamu! Jangan ganggu anak saya!
Dia udah gak tidur berhari-hari. Pergi!
Kamu pikir saya takut?
Mama mau ke mana?
Bentar sayang, Mama gak ke mana-mana.
Mama ambil lilin sebentar, kamu tunggu di sini ya.
Kalau kamu takut, meremin mata kamu aja.
Jangan lama-lama ya, Bu. Iya sayang, bentar.
kita mau brouhaha balik
tentu saja kita bisa menemukan tuhan
tentu saja kita bisa menemukan tuhan
Ah!
Tante, sekarang aku udah tahu siapa yang menghantui Gendis.
Dia itu karyawan salon di mana Gendis sambung rambut.
Tapi apa hubungannya sama Gendis?
Jadi gini Tante, setelah dibunuh.

Itu dibotakin.
tante itu dibotakin
Dan dijadikan bahan untuk rambut sambungannya si Gendis.
Makanya dia itu menghantui Gendis.
Dia itu nggak rela rambutnya itu dipakai sama gendis.

Dan sekarang kita

Lebih baik sekarang kita ke kuburannya dan selesai masalah.
Masuk dulu lah.
Tante.
Ada satu hal yang kita harus lakukan.

Kita harus ke kuburan arwah itu.
Agar semua teror berakhir.
Kita coba dulu aja sayang.
Harus pelan-pelan.
Udah kamu pegang semuanya kan?
Hati-hati, jangan sampai jatuh, jangan sampai terbelit di roda ya.
Kira-kira gimana ya? Segini serabutnya udah bisa luas belum ya?
Kasihan juga sih.
Masalahnya, si Gendis itu kan orangnya centil.
Suka tebar pesona ke sana ke sini sama-sama cowok. Iya gak?
Betul juga tuh.
Ampun dah, yang gue tahan bau busuknya itu loh.
Bikin nyengat hidung, bau banget lagi.
Apaan sih mereka ngomong gitu?
Sabar aja.
Serius tuh, rambutnya panjang banget.
Nah, itu kan udah dilepas, Pan.
Ya, tapi setahu saya itu nggak bisa dilepas.
Eh, lo jangan sujon dulu.
Siapa tahu dia mau berobat.
Pelan-pelan, hati-hati ya.
Iya, di sini kita cari ya.
Kuburan yang mana?
Kuburannya. Saya mau minta maaf, Kak. Saya benar-benar
Rambutnya Kak Mirna, saya minta maaf, Kak.
Kedatangan kami ke sini.
Untuk minta maaf.
Dan kami mohon.
Jangan pernah ganggu Gendis lagi.
Karena kematian kamu itu gak ada sangkut pautnya sama Gendis.
Saya nggak tahu ini kampus kakak.
Makasih banyak ya, Lang.
Aku juga mau minta maaf.
gue udah nyesel banget gak dengerin aku
Dan aku minta sama kamu.
Semua ini jadi pembelajarannya buat kamu.
Dan menurut aku,
Kecantikan itu bukan cuma dari rambut.
Tapi dari hati kita.
Supaya kita dijauhkan dari malapetaka.
Aku juga udah gak mau, Lang.
Gue tuh gak mau dianggap cantik sama orang lain.
Soalnya gue pengen dianggap cantik sama lo doang.
Ya Allah, ya Rabbi.
Jika kami lupa dan kami bersalah.
Janganlah Engkau berikan kami tanggung jawab.
Yang kami tak sanggup untuk memikulnya.
Engkau Maha Pengampun.
Ampunilah segala dosa-dosa dan kesalahan kami.
Tolonglah anak hamba Gendis, ya Allah.
Angkatlah segala penderitaannya.
Karena hanya Engkau yang Maha Penolong.
Aduh, mereka ke mana ya?
Kok belum pulang?
Apa aku susulin aja ya?
Syukurlah kamu udah datang, sayang.
Semua udah berakhir.
Mama gak pernah berhenti doain kamu dari tadi.
Mama selama ini sering ninggal-ninggalin kamu terus.
Mama sering ngabaikan kamu terus.
Gadis selama ini manja sama mama.